Hai, Mas Al. Hati-hati nanti Mbak Andin pas di kampus ada yang godain Mbak Andin lagi.
Bercanda, Mas Al. Kan Mbak Andin kan.
Ibu. Ya. Kiki mau pamit kuliah. Tapi semuanya pekerjaan rumah udah Kiki selesaiin kok, Bu. Udah selesai.
Semuanya udah beres semuanya. Nanti kalau Kiki udah selesai kuliah, Kiki langsung pulang nggak?
Peluk, peluk. Ya, ya udah kamu kuliah yang baik, rajin-rajin, semangat belajar supaya.
Semangat ya kuliahnya.
Iya, Bu, makasih.
Mau nebeng lagi, Mas Al.
Makasih Mas Al yang ganteng.
Iya, Mas Al gitu. Kan dia suka bercandain kamu.
Udah cantik lagi.
Oh, tunggu, tunggu.
Aduh, Mbak Andin cantik banget.
Hati-hati nanti Mbak Andin pas di kampus.
Ada yang godain Mbak Andin lagi.
Mbak Andin kan sangat mencintai Mas Al.
Ma, langsung berangkat ya.
Udah cepet jalan sana.
Papa berangkat ya.
Bye sayang, yaudah ya. Ya. Nah, udah sana. Bye.
Eh, udah siap kamu?
Kamu aja yang ambil itu.
Aduh, kepala gue pusing banget nih.
Ngeliat anak-anak berisik kayak gini.
Bisa mati gue kalau kelamaan di sini.
Ini kalau tumpah kena baju saya gimana?
Ih, Bu Elsa jangan galak-galak dong.
Yaudah mending taruh aja biar saya aja yang beresin.
Udah sana pergi.
Ya, berapa?
Jadi begini, Bu.
Ibu saya barusan telepon.
Dan saya harus segera pulang untuk mengurus Bapak.
Karena ibu sudah tua, jadi takutnya nggak bisa ngurusin sendiri, Bu.
Jadi saya titip anak-anak ya, Bu ya.
Loh, berarti saya sendirian dong di
Bu, mohon banget, Bu.
Sama ibu pergi berapa lama?
Rumah ibu di mana?
Saya pergi gak lama kok, Bu.
Saya perginya ke Garut.
Nanti saya lihat dulu keadaan bapak saya.
Kalau misalkan papa saya sudah stabil, saya akan kembali.
Garut itu jauh banget loh, Bu.
Ngerjain semuanya sendirian itu pasti capek banget.
Tapi ini sangat mendesak, Ibu.
Gimana sih, Bu?
Bu Elsa kok marah-marah ke Bu Laras?
Ini bocah lagi.
Aku telepon sekarang ya.
Gak usah ditelepon ya.
Saya nggak marah-marah kok sama Bu Leres.
Yaudah kalau ibu misalkan emang mau pergi, pergi aja, Bu.
Gak apa-apa, saya ngurusin ini semua sendiri.
Terima kasih ya, Bu Elsa.
Hari ini adalah jadwal anak-anak untuk vaksin hepatitis B.
Jadi nanti dokter datang ke sini.
Jadi ibu tidak sendirian untuk main sama anak-anak.
Ya Bu ya, saya tinggal dulu ya.
Aduh, banyak banget sih masalah gue.
Aku lagi pakai baju.
Ini kurang pas ya, jelek ya?
Oh, enggak kok, Mbak.
Mbak Andin cantik pakai baju ini.
Kayak princess Kiki suka.
Loh, kenapa kok berhenti, Mas?
Mas Al kenapa kok tahu-tahu berhenti gini?
Apa mau marah-marah?
Itu bukan karena baju kamu.
Tapi karena tempat duduk kamu yang terlalu tegak.
Takutnya kamu gak nyaman nanti. Sini. Kenapa ngeliatin saya kayak gitu?
Di hari ini tuh menjadi.
Lebih semangat untuk menjalani.
Hari yang berat ini.
Udah nyaman duduknya? Udah.
Kamu ini sekarang beda banget.
Dulu aja aku kesusahan untuk buka seatbelt.
Kamu jutek banget.
Mbak Andin. Sekarang kan Mas Al udah jadi kucing anggora, Mbak, bukan macan tutul lagi. Kamu samain.
Saya sama kucing. Enggak, kok Mas nggak gitu, Mas Al tetap yang terbaik. Kenapa senyum-senyum?